Sejumlah toko perhiasan emas di pusat perbelanjaan Mentaya Sampit.
Kabupaten Kota Waringin Timur, Kamis kemarin terus dipadati warga.
Selain membeli perhiasan emas,
Sebagian warga justru datang untuk menjual perhiasan mereka.
Hal itu dilakukan untuk memenuhi kebutuhan biaya sekolah di tahun ajaran baru.
Saya hari ini jual emas karena kebetulan ini kan mau tahun ajaran baru kan.
Butuh keperluan banyak untuk sekolah adik, untuk beli tas, buku, dan lain-lain.
Dan sebelumnya nabungnya kan lewat emas, jadi sekaranglah dipakai tabungannya itu.
Tahun ajaran baru ini segala kebutuhan naiklah dibanding hari biasanya.
Darsani, salah seorang pedagang emas juga mengaku.
Penjualan emas di tokonya meningkat beberapa waktu terakhir.
Padahal saat ini harga perhiasan emas turun.
Sekitar Rp10.000 per gramnya.
Mungkin ada sampai 5%.
Kemungkinan tuh mungkin ini tahun ajaran baru.
Mau banyak yang jual.
Lewat masuk sekolah biasanya normal kembali.
Paling bertahan dalam satu bulan.
Adapun harga perhiasan emas jenis 999 atau Amerika.
Setara 24 karat saat ini Rp880.000 per gram.
Emas 750 atau emas putih Rp760.000 per gram.
Sedangkan emas 700 atau emas Singapura.
Setara 22 karat Rp700.000 per gram.
Samsudinur Sampit, Kota Waringin Timur, Kalimantan Tengah.